Sudah ada api. Tapi memang sengaja berhenti atau gimana tadi? Ya, berhenti. Bapak diminta turun sama sopirnya itu, Pak? Ya, sama kondekturnya diserah untuk turun semua. Yang Bapak ketahui awal
Belum disuruh turun tuh mencium bau-bau.
Ketika disuruh turun itu sudah ada asap di belakang.
Ini jurusan Pati, Kudus, Semarang, Jogja.
Kemudian sesampainya di Simpang 4 Demak Ijo.
Kemudian setelah berjalan hijau.
Itu dari pengemudi sudah mulai ada tanda-tanda.
Gejala dalam mesinnya.
Kemudian setelah berjalan beberapa saat dari lampu merah Lemah Ijo tersebut,
Sudah ada gejala itu dimungkinkan dari korsleting AC.
Kemudian jumlah penumpang dapat kita datakan tadi berjumlah 10 orang.
Anak-anak dalam kondisi selamat dan sehat semua.
Kemudian untuk saat ini sudah dilansir dengan bis yang sama untuk tujuan.
Mereka. Mungkin itu yang dapat kami.
Sampaikan. Ya, ya, dari belakang.
Indikasinya dari korsleting AC.
Setelah dari lampu merah Jembahijo mulai ada kepulan asap.
Kemudian pengemudi memposisikan dengan situasi yang agak aman.
Setelah kemudian berhenti di depan SMP 3.
Untuk korban aman, penumpang berjumlah 10 dalam kondisi sehat semua, selamat.
Tidak ada luka sedikit pun.
Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.